Komisi Pemilihan Umum atau KPU memutuskan hanya menggunakan rapid test.
Untuk memeriksa petugas kelompok penyelenggara pemungutan suara atau KPPS.
Sebelum bertugas pada hari pemungutan dan penghitungan suara Pilkada 2020 pada 9 Desember mendatang.
Namun sejumlah epidemiolog menyebut penularan COVID-19 berpotensi bertambah.
Jika petugas KPPS hanya melakukan rapid test.
Untuk memastikan penyelenggara pemilu bebas dari COVID-19 menjelang pelaksanaan Pilkada 2020 pada 9 Desember mendatang,
Sejumlah petugas kelompok penyelenggara pemungutan suara atau KPPS di Indonesia melaksanakan rapid test.
Rapid test gratis ini dilaksanakan penyelenggara KPPS.
Untuk memastikan keamanan pelaksanaan pilkada dan masyarakat tidak khawatir datang ke TPS pada 9 Desember mendatang.
Namun sejumlah ahli menyebut penularan corona diprediksi bakalan tinggi jika petugas KPPS hanya melakukan rapid test saja.
Epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo melalui laman cnnindonesia.com menyebut
Penggunaan rapid test untuk memeriksa petugas kelompok penyelenggara pemungutan suara KPPS.
Berpotensi mengakibatkan bahaya besar penularan COVID-19 pada penyelenggaraan pilkada serentak.

alasannya pemeriksaan menggunakan rapid test dikhawatirkan memunculkan penyelenggara covid sembilan belas pada sembilan desember mendatang
alasannya pemeriksaan menggunakan rapid test dikhawatirkan memunculkan penyelenggara covid sembilan belas pada sembilan desember mendatang
Sehingga petugas yang terbaca negatif, tetapi sebetulnya menjadi pembawa virus.
Senada dengan Windu, epidemiolog Universitas Griffith Diki Budiman menilai penggunaan rapid test antibodi yang tidak efektif.
Dan tidak efisien dari segi biaya karena selain lambat mendeteksi virus, juga harus dilanjutkan dengan pemeriksaan swab.
Sebelumnya Komisi Pemilihan Umum atau KPU memutuskan hanya menggunakan rapid test.
untuk memeriksa petugas yang terbaca negatif tetapi sebetulnya menjadi pembawa virus

Sebelum bertugas pada hari pemungutan dan penghitungan suara Pilkada 2020 9 Desember.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Komisioner KPU Ilham Saputra beralasan pihaknya tak memiliki pilihan lain.
Lantaran tes swab dinilai butuh anggaran besar karena pemerintah pusat hanya membantu untuk rapid test.
Tim Liputan CNN Indonesia.
KPU memastikan petugas kelompok penyelenggara pemungutan suara atau KPPS.
Hanya akan menjalani rapid test pada saat pemungutan suara Pilkada serentak 2020 berlangsung.
Ketiadaan anggaran menjadi salah satu penyebab swab test tidak dijadikan pilihan oleh penyelenggara pemilu.
Di sisi lain, kekhawatiran munculnya klaster baru pasca pilkada serentak menjadi hal yang patut diperhatikan.
Apalagi pelaksanaan pilkada berlangsung di tengah pandemi yang belum menunjukkan tren penurunan kasus secara signifikan.
Kita akan berbincang dengan peneliti Perludem Heroik M. Pratama dan Ahmad Sidki.
Ketua Divisi Sosialisasi Pendidikan Pemilih, Partisipasi Masyarakat dan SDM KPU Daerah Istimewa Yogyakarta.
Selamat malam Mas Heroik dan Mas Ahmad.
Selamat malam, Mbak.
Saya ke Mas Ahmad terlebih dahulu. Kita fokus berbicara mengenai rapid test untuk petugas KPPS.
Yang merupakan ujung tombak pada saat nanti penyelenggaraan pemungutan suara di hari H 9 Desember 2024.
Apakah sudah mulai ada kekhawatiran dari petugas KPPS yang direkrut?
Oleh KPU DIY? Ya, kekhawatiran gimana maksudnya, Mbak?
Karena memang tidak ada jaminan keamanan, antisipasi hanya mendapatkan rapid test dibandingkan swab test.
Ya, baik, terima kasih ya. Selamat malam para pemirsa CNN.
Jadi memang untuk mencegah ya.
Bagian dari upaya mencegah penyebaran virus COVID-19 dalam pilkada, khususnya pada saat pemungutan suara ini.
Maka semua petugas KPU, baik itu PPK, PPS, termasuk kemarin ya petugas pemutakhiran data pemilih.
Dan KPPS yang akan bertugas nanti di TPS itu kita lakukan rapid test semua, Mbak.
Jadi rapid test ini wajib ya dilakukan.
Dilakukan bagi PPS sebelum mereka melaksanakan tugas.
Nah, setelah ditetapkan apabila dilakukan rapid ini ternyata menunjukkan reaktif.
Maka langsung diganti ya oleh kami ganti dengan rekrut petugas yang baru dan dilakukan rapid lagi gitu.
Dan kalau itu masih reaktif, kita cari orang lagi.
Nah, ini ikhtiar ya.
Bagian dari ikhtiar KPU untuk memastikan bahwa petugas-petugas yang melayani pemilih di TPS nanti itu aman dari penyebaran virus.
Tentu selain rapid yang paling penting adalah protokol kesehatan.
Bahwa semua petugas itu harus mengenakan masker, alat pelindung wajah, kemudian sarung tangan, menjaga jarak di TPS, dan sebagainya.
Jadi rapid itu hanya salah satu bagian dari.
Ikhtiar KPU untuk mencegah penularan COVID di pilkada ini, Mbak.
Baik, karena juga sesuai dengan peraturan KPU yang hanya memberikan klausul di sana, hanya rapid test.
Pertanyaan, apakah semudah itu rekrutmen petugas KPPS di lapangan, Pak Ahmad?
Ya, alhamdulillah di DIY kita itu ada.
Total 42.770 tugas KPPS ya yang akan bertugas di TPS, ditambah dua orang masing-masing TPS itu sebagai petugas keamanan yang diambil dari unsur Linmas.
Jadi total nanti personil yang ada di TPS itu di Jogja, di DIY.

Dan itu tersebar.
Di 6.110 TPS.
Nah, alhamdulillah ini semua sudah terbentuk.
Bahkan di Bantul, ya, di Kabupaten Bantul itu sudah mulai dilakukan sebagian itu rapid ya.
Sebagian rapid dan sudah ditetapkan.
Tinggal nanti petugas-petugas keamanan atau ketertiban TPS ini yang juga harus dilakukan rapid.
Selain itu, Mbak, sebenarnya kami dalam upaya pencegahan ini membatasi usia.

Maksimal itu umur.

Nah, kalau ada.

Menyatakan tidak memenuhi syarat, hari lagi yang umur bawah 50 tahun.
Kemudian selain itu, semua petugas yang direkrut ini harus tidak punya penyakit penyerta, ya, penyakit penyerta yang berat.
Karena dari hasil evaluasi di pemilu 2019, sebenarnya korban dalam penyelenggaraan pemilu kemarin.
Pertama dari banyak KPPS, itu hasil riset UGM, Fakultas Ilmu Politik UGM.
Ilmu Kesehatan dan Psikologi UGM itu menunjukkan di DIY ya sampelnya saat itu.
Bagian besar atau semuanya itu karena punya penyakit penyerta. Ya, punya penyakit penyerta.
Nah, karena itulah kita screening itu penyerta.
Selain juga sebelum mereka mendaftar harus menyertakan surat keterangan sehat dari puskesmas atau rumah sakit.
Jadi sudah berlapis ya kita screeningnya terkait dengan kesehatan ini.
Dan memang untuk tes kesehatan pasca mereka ditetapkan yang bisa dilakukan saat ini itu adalah rapid.
Baik, saya ke Mas Heroik.
Mas Heroik tadi sudah mendengarkan bagaimana secara berlapis sudah dilakukan antisipasi.
Tapi apakah ini cukup?
Hanya dengan rapid test, tidak hanya menjaga keamanan dari penyelenggara pemilu saja.
Tapi bagi para pemilih karena ada celah di sana disampaikan epidemiolog.
Ya, tentunya Mbak, kalau bicara dalam konteks kesehatan, epidemiolog itu lebih tahu bagaimana kemudian rapid test ini.
Apakah bisa dijadikan rujukan utama untuk melihat bahwa petugas KPPS ini terindikasi positif COVID-19 atau tidak.
Tetapi paling tidak ini bisa menjadi upaya preventif untuk meminimalisir.
Adanya transmisi baru dari kasus COVID-19 atau menjadi klaster baru penularan COVID-19.
Di saat hari pemungutan dan penghitungan suara.
Namun demikian, saya kira memang seharusnya sejak jauh-jauh hari ketika KPU, Komisi
Dua, kemudian pemerintah dalam hal ini Menteri Dalam Negeri.
Dan juga Bawaslu bersepakat untuk tetap menyelenggarakan pilkada di tengah pandemi COVID-19.
Seharusnya protokol kesehatan dalam hal ini mulai dari uji kesehatannya itu tidak hanya sebatas rapid test.
Tapi juga PCR.
Nah, hal ini kan guna meminimalisir terjadinya klaster baru penularan COVID-19 di dalam pilkada 2020.
Tentunya kami di Perludem menyayangkan ya.
Kenapa kemudian hanya rapid test?
Tidak kemudian dibarengi dengan swab atau PCR seperti itu.
Dan di sisi lain pertanyaan kita adalah.
Sejauh mana jaminan kesehatan bagi petugas penyelenggara pemilu.
Baik KPPS maupun pengawas TPS dan level tingkatan berikutnya.
Karena mau tidak mau di tengah situasi pandemi COVID-19 ini,
Selain urusan hak politik yang harus difasilitasi oleh penyelenggara.
Pemilu kita.
Dalam ini dia akan berinteraksi dengan pemilih.
Berinteraksi dengan peserta pemilu.
Tetapi jaminan kesehatan bagi KPU dalam hal ini petugas KPPS dan juga pengawas TPS itu harus dipastikan betul.
Meskipun tadi sudah dijelaskan, kita sudah mendengar bahwa ada beberapa tahapan ketika misalnya.
Ketika anggota KPPS-nya reaktif dalam hasil rapid test-nya.
Maka akan dicarikan.
Nah, namun saya kira hal itu saja tidak cukup.
Tetapi harus dibarengi dengan tes kesehatan yang lebih spesifik untuk mengukur apakah betul petugas KPPS ini betul tidak terjangkit COVID-19.
Agar kemudian menjadi upaya preventif bagi kita nanti di Desember.
Ketika hari pemungutan suara tidak menular ke pemilih pemilih lain.
Bagaimana mungkin di Yogyakarta relatif lebih mudah begitu untuk proses rekrutmen jika nantinya ditemukan ada yang terindikasi COVID.
Dan mengganti dengan orang baru.
Bagaimana untuk rekrutmen untuk di wilayah lain di Indonesia?
Apakah semudah itu mencari orang untuk menjadi petugas KPPS?
Nanti ya Mas Heroik, kita akan bahas usai jeda.
tetap bersama kami di cnn indonesia prime news
jangan lupa subscribe like komen dan share
terima kasih pak
Baik, terima kasih Anda masih bersama kami.
Saya ke Mas Heroik sekarang.
Pertanyaan saya sebelum jeda tadi, bagaimana dengan proses rekrutmen petugas KPPS di beberapa wilayah lainnya di luar Yogyakarta?
Apakah semudah itu mencari orang untuk menjadi petugas KPPS?
Ya, Mbak.

Diskusi dengan beberapa penyelenggara.
Pemilu di daerah, baik KPU.
Memang ada keluhan.
Salah satunya adalah sulitnya untuk
Melakukan rekrutmen bagi petugas.
KPPS, termasuk juga.
Lihat juga, Mbak.
Ketika misalnya ada.
Penyelenggara pemilu di websitenya.
Jadwal untuk rekrutmen.
Petugas KPPS maupun.
Pengawas TPS seperti itu.
Maka dari itu ini menjadi.
Mengindikasi bahwa sulit bagi
Penyelenggara pemilu kita untuk melakukan.
Rekrutmen terhadap petugas.
KPPS maupun pengawas TPS kita. Nah,
Salah satu sebabnya adalah.
Yang menyebabkan hal tersebut.
Berkaitan dengan kekhawatiran.
Dari petugas TPS.
Jika dilakukan rapid test atau.
Kekhawatiran tertular dari.
Kekhawatiran itu tampaknya tidak muncul.
Di Jogja ya, Mas Ahmad?
Ya, sebenarnya ada juga, Mbak.
Kemarin kita semua.
Jogja ini di tiga.
Kabupaten yang pilkada itu juga melakukan.
Perpanjangan di beberapa desa. Tapi
Tidak semua desa ya, hanya di beberapa.
Bukan karena khawatir tertular.
Tapi khawatir dirapid.
Khawatir, takut dirapid ya.
Di rapid.
Ya kan masyarakat banyak juga yang masih takut.
Dengan jarum suntik.
Gitu, Mbak, ya. Selain takut jarum suntik,
Ketika dinyatakan reaktif.
Harus isolasi kan.
Atau di swab, harus isolasi.
Nah, ini ketika isolasi dampaknya kepada
Tukang ojek, kalau diisolasi mereka.
Nggak bisa bekerja. Nah, sebenarnya lebih ke situ.
Bukan takut kepada penularannya.
Tapi takut bahkan ada di satu dusun.
Di Bantul saat itu menolak.
Menjadi KPPS kalau harus dirapid.
Maunya nggak dirapid malah.
Gitu kan. Nah, tetapi.
Tapi kita edukasi terus ya, sehingga bisa kita tangani ya kan.
Jadi lebih pada rapidnya. Baik.
Menarik ya, apa yang terjadi ternyata di lapangan.
Saya ingin bertanya tentang peluang.
Yang dibuka oleh KPU bagi pemerintah daerah.
Untuk menyediakan PCR atau swab test.
Bagi petugas TPS ataupun KPPS.
KPU Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sepakat dengan itu?
Membuka peluang itu juga atau seperti
kalau di diy
jauh ini tidak ada
peluang itu mbak ya yang inisiatif dari pemerintah kabupaten dan pemerintah

Ini tidak ada.
yang inisiatif dari pemerintah kabupaten dan pemerintah
Inisiatif dari pemerintah kabupaten untuk melakukan.
Swab ya. Tim.
Mereka bahkan menyerahkan sepenuhnya ke KPU.
Kalau KPU memang hanya merepit.
Mereka akan membantu untuk merepit.
Dengan biaya dari KPU gitu.
Kalau di swab.
Itu kan biasanya kalau kita melihat di beberapa daerah.
Untuk rekrutmen PPDB.
Cover biayanya dari Pemda.
Bukan dari anggaran.
Pilkada.
Kpu ini.
Jadi Pemda memang berinisiatif.
Untuk melakukan swab terhadap petugas PPDB.
Tapi saat itu PPDP kan satu tiap TPS.
Saya nggak tahu ketika setiap TPS itu ada.
Apakah Pemdanya juga akan berani berinisiatif?
Rapid saja ini kalau kita di Jogja.
Ambil contoh di Gunung Kidul ya.
Yang TPS-nya cuma.
Itu perkiraan biayanya kemarin itu.
Sekitar 2,5 miliar.
Itu di Gunung Kidul ya, yang
Padahal itu TPS terkecil, belum yang Sleman.
Belum yang Bantul.
Itu baru rapid.
Padahal di TPS itu protokol kesehatannya.
Selain rapid harus disediakan.
Masker bukan hanya bagi petugas.
Tetapi semua pemilih.
Itu kita sediakan.
Alat pelindung wajah.
Nah, ini semua yang tentu menyedot anggaran.
Daripada pilkada-pilkada sebelumnya.
Makanya ketika di RDP kemarin.
Tambahan pilkada di pandemi ini sekitar 5 T.
Atau ada pihak katakan masyarakat.
Secara mandiri ingin membiayai swab test.
Bagi petugas ataupun
Pengawas di TPS.
Apakah ini secara aturan?
Secara regulasi diperbolehkan, Mas Ahmad?
Ya, itu tentu harus dikoordinasikan.
Dengan KPU RI, Mbak.
Karena kita tidak bisa menerima.
Sumbangan ya atau kontribusi dari swasta.
Apalagi itu potensi terhadap.
Jadi KPU hanya bisa menerima dari pemerintah.
Karena memang itu sudah lembaga negara.
Ya, yang punya kewajiban.
Tapi kalau dari swasta, dari CSR.
Kontribusi itu.
Meskipun itu bermanfaat.
Hati-hati atau sama sekali tidak diperbolehkan?
Kita tidak bisa menerima kontribusi itu.
Oke, baik. Saya ke Mas Heroik.
Apakah bisa membuka peluang itu?
Dengan tujuan untuk mengantisipasi klaster baru.
Ya, saya kira apa yang diungkapkan tadi.
Betul ya, tidak bisa.
Kemudian penyelenggara pemilu menerima.
Dari pihak swasta untuk berkolaborasi.
Dalam melakukan tes swab ataupun rapid.
Karena itu nanti akan mengganggu independensi.
Dan juga kode etik dari penyelenggara pemilu.
Namun kalau kita lihat belajar dari
Pemerintah daerah-pemerintah daerah setempat.
Misalnya dalam penanggulangan COVID-19.
Itu kan muncul inisiatif-inisiatif ya Mbak.
Bagaimana pemerintah daerah melakukan swab gratis.
Melakukan rapid gratis.
Yang harusnya ini dikolaborasikan juga.
Di daerah-daerah yang akan melangsungkan pilkada.
Untuk mensupport KPU dalam hal ini.
Petugas KPPS dan juga pengawas TPS.
Dan juga penyelenggara pemilu di level.
Agar ada jaminan kesehatan.
Dan di sisi lain, publik sendiri pun.
Ketika dia datang ke TPS.
Bahwa petugas KPPS-nya sudah dilakukan cek kesehatan.
Baik rapid ataupun kemudian swab test.
Nah, artinya itu kemudian ada kenyamanan di pemilih.
Ketika dia datang ke TPS.
Tidak ada rasa kekhawatiran untuk tertular COVID-19.
Nah, itu satu hal yang pertama.
Hal kedua, saya kira.
Bukan hanya menjelang hari pemungutan dan penghitungan suara.
Pemerintah, KPU, Bawaslu, termasuk DPR.
Harus berpikir, memikirkan juga.
Pemungutan penghitungan suara.
Nah, dalam hal ini misalnya.
Kalau pasca pemungutan dan penghitungan suara.
Terjadi klaster baru dari COVID-19 misalnya.
Bagaimana jaminan kesehatan?
Untuk para petugas kita yang terkena COVID-19.
Hal ini pun harus dipersiapkan secara baik.
Termasuk juga pemerintah.
Dalam rangka untuk meminimalisir.
Jangan sampai kemudian hari pemungutan dan penghitungan suara ini.
Menjadi klaster baru dari penularan COVID-19.
Jaminan kesehatannya itu harus di awal.
Menjelang hari pemungutan dan penghitungan suara.
Dan juga pasca pemungutan dan penghitungan suara.
Bagaimana health insurance-nya ini juga diberikan.
Bagi para petugas penyelenggara pemilu kita. Seperti
Jaminan itu ada tidak, Mas Ahmad?
Ya, jadi begini.
Saya sepakat dengan Mas Heroik tadi ya.
Jadi sebenarnya pemerintah daerah itu.
Bisa melakukan swab pada masyarakat.
Dengan mengambil sampel petugas KPPS.
Jadi program daerah itu kan memang ada ya.
Untuk melakukan tes massal.
Baik itu rapid maupun swab.
Nah, untuk menjelang pilkada.
Yang dijadikan sampel beberapa persen ya.
Dari penduduk.
Itu bisa sebenarnya petugas KPPS ini dilakukan.
Jadi sebagai sampel itu.
Sekaligus ini sebagai pencegahan untuk pilkada kan gitu.
Nah, tetapi memang ini tergantung kebijakan masing-masing daerah gitu kan.
Lalu bagaimana? Apakah ada jaminan?
Nah, saya kira memang yang sebenarnya sekarang.
Yang paling bisa kita lakukan itu di prokes, Mbak.
Protokol kesehatan.
Jadi karena memang swab itu sangat idealnya memang swab.
Tetapi yang bisa kita lakukan rapid.
Dan justru yang kita maksimalkan itu justru di prokes.
Jadi prokes TPS, prokes dalam semua tahapan.
Bukan hanya saat pemungutan saya kira.
Kalau itu bisa dilakukan dengan disiplin.
Baik oleh penyelenggara, peserta maupun pemilih.
Nah ini insya Allah pencegahan itu secara apa namanya minimalis lah.
Itu bisa dilakukan.
Memang idealnya swab.
Saya sepakat ideal sekali swab itu.
Cuman kondisi tadi ya, anggaran memang ini.
Ini alasan yang memang benar benar terjadi soal anggaran ini.
Nah, seperti itu.
Baik, pencegahan memang itu paling utama yang harus dilakukan.
Mengutip apa yang disampaikan tadi Mas Heroik, Mas Ahmad.
Bahwa tidak hanya petugas, tapi pemilih juga harus diyakinkan.
Confidence begitu untuk menggunakan.

Bahwa sebenarnya yang perlu juga ditekankan selain petugas.
Di TPS itu kan nanti ada saksi.
Kalau kami KPPS itu jelas di rapid semua.
Pengawas TPS sudah dirapid.
Nah, bagaimana dengan saksi?
Siapa yang harus memastikan saksi itu bebas dari COVID?
Nah, ini belum diatur.
Kami tidak punya kekuatan ya untuk memaksa mereka.
Harusnya paslon itu kan juga ketika mendelegasikan saksinya.
Karena dia saksi itu dari pagi.
sampai selesai penggunaan
Selesai penghitungan ada di TPS.
Kan percuma ketika semua petugas dirapid.
Hanya satu orang saksi atau dua orang dari masing-masing paslon itu tidak direpit.
Nah, ini saya kira juga perlu didorong.
Kepada partai politik atau calon untuk memastikan.
Saksi yang hadir itu juga steril gitu.
Berarti belum ada perbincangan titik temu mengenai hal ini.
Saat KPU berbincang dengan perwakilan tim kampanye pasangan calon?
Nah, ini belum.
nah ini belum
Belum mendengar ya upaya ini.
Dan ini suara-suara ini sudah ada.
Kekhawatiran ini sudah ada.
Kalau saksinya nggak direpit, ya itu sama aja dong.
Kan gitu. Semuanya dirapid, semua petugas yang ada di situ dirapid.
Karena KPU kan punya kewenangan terhadap jajarannya.
Bawaslu punya kewenangan terhadap jajarannya.
Lalu saksi bagaimana?
Nah, ini yang harus sebenarnya dibahas sampai ke tingkatan DPR ya.
Harus diatur juga.
Ada kekuatan normatif yang memaksa saksi itu harus direpit.
Baik, prosesnya sangat panjang jika kita harus menunggu regulasi dikeluarkan oleh DPR.
Mas Heroik, idealnya seperti apa sih sebenarnya beban untuk pemeriksaan bagi para saksi ini?
Ya, saya kira apa yang kita diskusikan malam ini.
Kompleksitas menjelang hari pemungutan dan penghitungan suara.
Soal jaminan kesehatan, rapid test atau PCR.
Ini bukti kegagalan dari manajemen resiko.
Yang dipersiapkan oleh KPU, Bawaslu, dan juga Komisi 2.
Ketika menyepakati untuk tetap menyelenggarakan pilkada di Desember 2020.
Seharusnya perpu yang muncul di waktu itu untuk tetap menyelenggarakan pilkada di Desember 2020 ini.
Masuk juga.
dalamnya termasuk juga pengaturan kesehatan dan perkembangan
Dalamnya termasuk juga pengaturan kesehatan.
Berkaitan dengan si tadi yang kemudian tidak dilakukan rapid test seperti itu.
Nah, saya kira ini merupakan salah satu bentuk bahwa ketika di awal bersepakat.
Untuk tetap menyelenggarakan pilkada di Desember 2020.
Seharusnya desain regulasinya, aspek manajemen resikonya dipersiapkan betul.
Bagaimana kemudian insurans untuk petugas KPPS, untuk pengawas TPS, masuk juga untuk saksi.
Kalau misalnya saksi dilakukan rapid test juga.
Kemudian bukan difasilitasi oleh negara, tetapi difasilitasi oleh pasangan calon.
Saya kira ini pasangan calon juga akan sedikit keberatan.
Karena apa? Itu kan akan menambah biaya politik yang dikeluarkan oleh pasangan calon.
Ketika harus melakukan rapid test kepada saksi seperti itu.
Nah, artinya dalam hal ini keluhan keluhan soal dana kampanye yang besar dalam penyelenggaraan pilkada.
Ini akan menjadi konsekuensi besar dalam penyelenggaraan pilkada di tengah pandemi kita.
Nah, saya kira hal ini kemudian menjadi catatan penting bagi kita.
Kita perlu mengevaluasi untuk penyelenggaraan pemilu ke depan.
Yang kemudian dihadapkan dengan situasi yang bencana non alam seperti ini.
Agar ke depan regulasi pilkada kita lebih adaptif terhadap situasi situasi bencana non alam.
Dan juga menekankan ada aspek risk management di dalam regulasi pemilu kita.
Ke depannya. Seperti itu, Mbak.
Baik, Mas Heroik, terima kasih. Mas Ahmad, terima kasih sudah berbagi perspektif bersama kami malam hari ini.
Banyak catatan yang kemudian tampaknya masih menjadi celah.
Tapi ini harus diatasi bersama, hanya tinggal hitungan pekan saja.
Kita sama-sama akan melihat bagaimana masyarakat menggunakan hak pilihnya nanti pada Pilkada serentak 9 Desember 2020.
Terima kasih sudah bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali usai.
Jeda, tetaplah bersama kami.